Nah, pas nih nanti ya siang menuju sore ngabuburit.
Anda yang ingin memiliki pengalaman wisata berbeda saat Ramadan kali ini,
Bisa mengunjungi Kampung Pekojan di Jakarta Barat.
Ya, di Pekojan Anda bisa menemukan sejarah masa lalu Jakarta.
Yang tidak terlepas dari perkembangan kebudayaan Islam di ibu kota.
Mungkin Anda melihat tidak ada yang jauh berbeda.
Di masjid tempat saya berada saat ini.
Tetapi percayalah, ketika Anda mengunjungi masjid ini,
Ada sentuhan suasana yang berbeda.
Jangan lewatkan vlog yang satu ini.
Saat ini Anda menyaksikan
Saya berada di Masjid An-Nawir yang ada di Pekojan, Tambora, Jakarta Barat.
Kalau kita perhatikan sentuhan masa lalu dari masjid yang dibangun pada tahun 1760 ini masih sangat terasa.
Salah satunya ialah dari tiang-tiang penyangganya.
Atau pilar-pilar yang berdiri di sini yang masih bernuansa arsitektur Belanda.
Dan berjumlah 33. Simbolisasi dari zikir yang kerap dilakukan umat muslim.
Tahmid, takbir, dan juga tasbih seperti itu ya.
Sementara sentuhan kuno lainnya masih terasa di plafon masjid ini.
Anda perhatikan masih menggunakan kayu-kayu yang masih original.
Jembatan Kambing itu di mana ya?
Oh, di sebelah situ, Pak.
Cak itu kak lo.
Kamu mau ngapain di sini?
Oh iya, mau sekolah dia.
Jangan diajak nikah dulu, masih sekolah.
Dulu ini banyak dilewatin kambing.
Tapi sekarang karena kambing itu ada di tempat masing-masing gitu ya.
Akhirnya jembatan ini justru lebih banyak.
Dilewatin sepeda motor.
Dan kalau kita perhatikan,
Jembatan ini kalau dari cerita banyak masyarakat,
Dulu dari sebelum Okoh.
Itu memang sudah sering masyarakat untuk lewatin kambing.
Dan kalau Anda perhatikan ini.
Kaliangke yang sekarang bentukannya seperti ini.
Dulu juga menjadi salah satu sarana transportasi.
Yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
masjid langgar tinggi
masjid langgar tinggi
Dan kita sekarang ada di salah satu cagar budaya selanjutnya.
Yang juga menarik dikunjungi pada Ramadan kali ini.
Yaitu Masjid Langgar Tinggi.
Tapi Anda lihat, ini seperti pintu Hobbit ya.
Jadi dulu sebenarnya area ini ya tidak serendah ini.
Tetapi ternyata kalau kita perhatikan sekarang muka jalan jauh lebih tinggi.
Sehingga mengakibatkan Masjid Langgar Tinggi ini juga sepertinya semakin kalah.
dengan tingginya jalanan.
Dan sekarang kita akan melihat seperti apa.
Kalau diperhatikan memang arsitekturnya masih ya seperti sedia kala.
Dan kita akan masuk lebih dalam lagi untuk melihat seperti apa sebenarnya Masjid Langgar Tinggi ini.
Ini tahun pemberiannya sama dengan tahun didirikan langgar ini? Enggak,
tahun pemberiannya di tahun seribu delapan ratus tiga puluh delapan
1838. 1838. Cuman pakai bahasa Arab.
Ini ada tandanya nih, ada.
Kota Tua memang bukan hanya Taman Fatahillah ataupun juga kawasan Pecinan.
Tapi juga ada Kampung Pekojan yang mungkin
Akan sangat cocok Anda kunjungi ketika Anda ingin merasakan sensasi wisata religi pada saat Ramadan ini.
Namun tipsnya ialah bagi Anda yang ingin mengunjungi Pekojan,
Lebih baik Anda menggunakan Commuter Line, Anda turun di stasiun Angke.
Dan kemudian bertanya saja pada masyarakat yang ada di sana bagaimana cara menuju ke Pekojan.
Karena malu bertanya sesat di jalan.
Itu dia vlog kali ini. Sampai ketemu di vlog selanjutnya. Bye.